Pencemaran udara dari asap kebakaran hutan dan lahan melumpuhkan pendidikan di Jambi.
Seluruh sekolah hingga perguruan tinggi libur selama 2 hari karena memburuknya kualitas udara.
Kabut asap kebakaran hutan dan lahan mengakibatkan tingkat pencemaran udara di Jambi semakin parah.
Mutu baku pencemaran udara berfluktuasi di parameter 25 sampai angka 300 dengan kategori sangat tidak sehat hingga berbahaya.
Hal ini terjadi terutama di pagi hari antara jam 7 sampai 10.
Akibatnya seluruh aktivitas belajar di Kota Jambi diliburkan selama 2 hari, yakni pada Jumat dan Sabtu besok.
Rencananya sekolah akan kembali beraktivitas pada Senin mendatang.
Namun jika kondisi udara masih belum membaik, maka jam belajar akan dikurangi.
Yani masuk diperlambat dan pulangnya dipercepat.
Fluktuasi udara ternyata pada pagi hari dalam 3 hari terakhir ini juga berada pada parameter.
Sangat tidak sehat dan hingga berbahaya.
Oleh karena itu Pemkot Jambi meliburkan siswa sekolah mulai dari TK, PAUD, SD hingga SMP.
Untuk 2 hari, hari Jumat dan hari Sabtu.
Ada pengurangan jam belajar pada hari Senin?
Belum, kita masih pertimbangkan melihat situasi dan kondisi 3 hari ke depan.
Ya, terakhir ini kondisi berbahaya, sangat tidak sehat hingga berbahaya itu cenderung pada jam 7 pagi hingga pukul 10.
KPM 25 sampai pada angka 300.
Edi Siswanto, staf SMA Negeri 4 Kota Jambi menyatakan informasi mengenai libur sekolah ini.
Sesuai pemberitahuan dari Dinas Pendidikan Pemerintah Provinsi Jambi.
Mulai kapan ini, Pak, situasinya?
Mulai libur ini, cuma hari inilah.
Kenapa ngelibur, Pak, semua?
Nah, itu nunggu keputusan dari Dinas. Dinas.
Hingga saat ini kebakaran hutan dan lahan gambut masih terjadi di tiga kabupaten.
Muaro Jambi, Tanjung Jabung Barat, dan Tanjung Jabung Timur.
Upaya pemadaman maupun pendinginan melalui jalur darat dibantu waterbombing difokuskan di tiga wilayah yang letaknya berdekatan dengan kota Jambi.
Arvin Kennedy, Kota Jambi.